Bagi Anda pengguna transportasi Transjakarta, kini PT Transjakarta.
Menyediakan 236 mesin isi ulang untuk kartu elektronik di 100 halte.
Dengan pengadaan mesin ini diharapkan mampu membantu penumpang.
Melakukan isi ulang secara mandiri.
Koresponden CNN Indonesia Sufiani Tanjung.
Saat ini berada di halte Bundaran Hotel Indonesia atau Senayan ya kali. Nah,
Kita akan berbincang mengenai Sufiani tentang hal ini.
Sufiani, bagaimana kondisi di sana?
Apakah memang mesin pengisi ulang tadi ya kartu ini sudah berlaku?
Sudah beroperasi dan apa kendala yang dilakukan ketika melakukan isi ulang ini?
Saat ini saya berada di halte Bundaran Senayan.
Satu dari 13 halte Transjakarta yang sudah dipasangi mesin isi ulang uang elektronik.
Yang nantinya berfungsi untuk menghindari.

Pelanggan Transjakarta dengan para petugas.
Ketika melakukan proses isi ulang untuk uang elektronik.
Nah, alatnya sendiri adalah dua alat yang berwarna biru di belakang saya saat ini.
Dua alat ini sudah terpasang sejak seminggu yang lalu.
Hal ini menurut keterangan petugas katanya memang sudah bisa digunakan.
Sejak awal mula dipasang di halte Bundaran Senayan ini.
Nah, nantinya di alat ini atau di mesin isi ulang ini.
Nantinya pelanggan Transjakarta bisa melakukan sejumlah transaksi.
Di antaranya adalah pembelian kartu perdana.
Kemudian juga top up uang elektronik dari 3 bank.
Yaitu Bank BRI, Bank BNI, dan juga Bank Mandiri.
Kemudian juga nanti bisa juga untuk top up balance.
Serta mengecek saldo dari kartu uang elektronik yang dimiliki oleh pelanggan.
Sebelum naik ke dalam bus Transjakarta.
Nah, dua alat ini adalah bagian dari 236 mesin isi ulang uang elektronik serupa.
Yang nantinya akan dipasang di 100 halte Transjakarta lainnya.
Nah, sejauh ini sejak pertengahan Juli sudah terpasang sekitar beberapa alat ini.
Di sekitar 13 halte lainnya selain halte Bundaran Senayan.
Tempat saya berada saat ini.
Nah, targetnya dari pihak Transjakarta sendiri menyebut
Pemasangan dari mesin isi ulang uang elektronik ini akan selesai pada akhir Agustus.
Seperti yang diketahui selama ini bahwa semenjak tanggal 24 Maret 2020.
Memang pihak Transjakarta telah menutup sejumlah loket pengisian ulang uang elektronik.
Di sejumlah halte yang dimiliki mereka.
Hal ini tentunya dilakukan untuk mencegah penyebaran wabah COVID-19.
Nah, nantinya dengan beroperasinya 236 mesin isi ulang uang elektronik ini.
Tentu saja kontak antara pelanggan dengan petugas Transjakarta.
Pada saat melakukan pengisian isi ulang dari uang elektronik.
Untuk bisa menaiki bus Transjakarta akan sangat minim, bahkan bisa dibilang tidak ada sama sekali.
Nah, himbauan dari pihak Transjakarta.
Sendiri apabila ingin menggunakan mesin ini adalah.
Pelanggan harus menyediakan uang tunai mulai dari nominal Rp10.000 hingga Rp100.000.
Dalam kondisi yang sangat baik.
Artinya tidak lecek atau tidak kusut, kemudian juga tidak robek.
Dan tidak dalam kondisi terlem atau lengket.
Karena nantinya apabila memasukkan uang yang dalam kondisi tidak baik,
Akan membuat tersangkut atau tersangkut di

Tentu saja akan menyulitkan baik pelanggan dan juga petugas yang ada di halte.
Nah, nantinya di fitur mesin isi ulang ini akan disusulkan juga fitur pengisian isi ulang.
Menggunakan debit kartu dari bank yang tadi saya sebutkan, Yuda dan juga Lady.
Baik, terima kasih Sufiani Tanjung untuk informasi Anda melaporkan langsung dari Bundaran Senayan.